Dari pedagang warteg yang jumlahnya puluhan ribu memutuskan tetap melakukan mudik jauh-jauh hari.
Dari tanggal peniadaan mudik yang ditetapkan oleh pemerintah.
Alasan para pedagang warteg ini tetap mudik adalah sulitnya menanggung beban ekonomi.
Baik untuk biaya hidup di ibu kota maupun di kampung halaman.
Karena itu, keputusan mudik sebelum 6 Mei atau bahkan pada awal puasa.
Sudah ditetapkan oleh sekitar 25.000 pedagang warteg yang berdomisili di Jabodetabek.
Hal ini disampaikan oleh Ketua Komunitas Warteg Nusantara, Mukroni.
Yang juga menyayangkan tidak adanya bantuan sosial dari pemerintah selama peniadaan mudik.
Itu hampir separuh sudah pada mudik, Mbak.
Daripada di sini beban tadi listrik gitu kan, double, di kampung bayar listrik.
Seng bayar listrik.
Lebaran itu tanggal 12, Mbak.
Sekarang baru tanggal 5.
Berarti kan ada 6, 7, 8, 9, 10 seminggu.
Ini kan off, ya kan?
Mereka nggak dagang, ya kan?
Ini pemerintah kan mohon maaf ini juga mengurangi income gitu kan.
Mencutikan mereka gitu kan, supaya mereka cuti selama satu minggu ini.
Ini kan ada penurunan ekonomi kan, Pak.
Dengan tingginya jumlah pemudik yang bekerja sebagai pedagang warteg di Jabodetabek,
Epidemiolog Griffith University Dicky Budiman menilai kebijakan tersebut kurang efektif.
Lantaran tidak menimbang aspek ekonomi dan sosial, khususnya bagi kalangan menengah ke bawah.
Support atau apa dukungan yang membuat mereka ketika dia nggak mudik berkurang bebannya.
Itu yang harus dilakukan.
Di banyak wabah, namanya dukungan sosial, ekonomi, finansial, dan sebagainya itu tidak bisa lepas dari intervensi secara keseluruhan.
Karena bagaimana kita mau membuat orang itu stay at home kalau dia di rumahnya nggak ada yang bisa dia makan.
Untuk meminimalisir atau mitigasi dari arus mudik ini relatif telat menurut saya dilakukan. Ya.
Awal tahun ragu-ragu, pemerintah masih ragu-ragu antara iya dan tidak.
Kembali seperti yang sebelumnya, sebetulnya setahun lalu.
Diki menambahkan, ketidakefektifan kebijakan ini sudah terlihat sejak awal tahun dengan adanya keraguan pemerintah melarang mudik.
Dengan tingginya jumlah pemudik dan belum terkendalikannya kasus COVID-19 di tanah air,
Ia menyebut pemerintah perlu menyiapkan skenario khusus agar penyebaran kasus COVID-19 dan varian
Baru virus corona tidak semakin parah di Indonesia.